Emangnya kamu tahu rumah aku di mana?
Bukannya kamu orang baru ya?
Yang ada aku yang ngajak kamu jalan-jalan.
Jangan suka ngeremehin orang buta.
Iya juga sih.
Tapi kalau kamu mau nemenin aku pulang juga gak apa-apa.
Oke, boleh. Yuk. Yuk.
Aisyah bawa teman.
Tapi besok saya janji, swear, insya Allah saya pasti puasa.
Jadi malam ini kita minta Dimas untuk temani kita buka puasa.
Jadi mentang-mentang nggak puasa, nggak boleh makan bersama-sama gitu?
Ayo masuk masuk yuk.
Alhamdulillah. Bisa sampai akhir pasti. Senang, nafsu, menyenangkan. Ya, Mas, Silakan, silakan. Oh, ini. Iya, nanti sana. Si Dimas.
Biasanya tuh anak kalau ada makanan aja langsung nyosor.
Nak Dimas, kamu adalah laki-laki pertama yang diajak pulang dan dikenalkan pada kami.
Waduh, maksudnya apa nih?
Gue harus bangga atau was-was?
Itu artinya kami menganggap kamu spesial buat Aisyah.
Tante bisa aja sih.
Kami mau minta tolong sama kamu.
Bantuan apaan ya, Om?
Tolong bujuk dia.
Agar dia mau dioperasi.
Supaya dia bisa melihat kembali.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Maksud Om, Aisyah nggak mau dioperasi gitu?
Padahal kami bisa saja mendapat donor kornea dan mengoperasinya di luar negeri.
Dia tetap menolak.
Tolong bujuk dia ya.
Dia anak kami satu-satunya dan kami ingin yang terbaik buat dia.
Pokoknya apa pun akan kami lakukan demi dia.
Kamu udah siap, Aisyah?
Tadi papi sama mami ke sini ya?
Tadi mereka ke sini kok.
Ya udah, kamu jadi nemenin aku terawih.
Oh, jadi dong, kakakku kan udah di sana.
Pi, Mi, Aisyah berangkat ya.
Ya Allah, jadikan aku sabar ya Allah dalam menghadapi segala cobaanmu ya Allah.
Cobaan ini bukti dari kecintaanmu kepada kami, ya Allah.
Agar kami semakin dekat kepadamu.
Ya Allah, ampuni aku, ya Allah.
Ya Allah, Fatia.
Aduh, gimana ini?
Ibu belum punya uang untuk bawa kamu ke dokter.
Ya Allah, kau masih tahan kan?
Ya Allah, Tatia. Tatia. Tatia.
Ibu mau minta tolong, tolong sampaikan sama Mami. Besok ibu nggak nyuci dulu ya, Non.
Abis Tatia kambuh lagi.
Ya, ibu belum bisa bawa dia ke rumah sakit. Habis nggak ada uang.
Tabungan juga udah nggak ada.
Semua barang udah habis dijual, Non. Tapi nggak sembuh juga.
Ya, Tatia kan bisa sembuh kalau ada ginjal donor, Bu.
Ya itulah, selama itu belum ada.
Ya, Tatia masih tergantung dengan alat cuci darah.
Tapi ibu sih selalu berdoa, mudah-mudahan ada orang yang baik hati yang mau mendonorkan ginjalnya buat Tatia, Non.
Saya ngerti, Bu.
Non juga berdoa ya, Non.
Supaya ada orang yang mau mendonorkan matanya buat Non.
Saya yakin, Non, Allah pasti mengabulkan doa Non.
Non kan orang baik. Non itu soleha, hormat sama orang tua.
Ibu pamit dulu ya, Non.
Malam ini kita tidur di sini lagi nggak apa-apa kan?
Lo atur aja deh, Raka. Gue sih ikut aja. Tapi gue mau antar Aisyah dulu, ya.
Oh iya, Aisyah, kenalin. Abang aku, Raka.
Udah, jangan percaya kata-kata dia. Gantengan juga aku.
Wih, lu belum ngomong ya.
Genit banget sih lo.
Mau ganteng kek, mau jelek kek, tetep aja gak kelihatan sama aku.
Yang penting mah hatinya. Kita kan bisa ngerasa kalau kita disayang banget.
Romantis banget ya.
Udah, yuk pulang. Ntar kemaleman lagi.
Iya, silakan Non Aisyah.
Kakak, saya mengantar dia dulu ya. Assalamualaikum, kakak.
Di sini udaranya nggak dingin juga nggak panas. Banyak pohon-pohon, langitnya juga.
Langitnya juga cerah, banyak bintang-bintang. Bagus deh bintang-bintangnya.
Aisyah, aku boleh nanya nggak? Kenapa sih kamu nggak mau dioperasi matanya?
Ngeliat indahnya matahari terbenam, lihat bintang-bintang, terus lihat warna-warni bunga.
Sama laut yang sangat biru. Emangnya kamu nggak pengen lihat apa?
Semuanya pasti indah.
Iya, iyalah. Semuanya indah.
Aku percaya aja kok. Semua ciptaan Allah pasti indah.
Emangnya kamu gak mau apa menikmatinya?
Karena yang aku terima sekarang jauh lebih indah. Punya papi mami yang baik.
Orang-orang sayang sama aku. Aku bersyukur banget.
Malah aku kepingin.
Kamu pengen apa, Aisyah?
Aku kepingin donorin ginjal aku ke Tatia.
Umurku udah gak lama lagi, Mas.
Aisyah, Aisyah, kamu tuh.
Bercanda terus sih kerjanya. Umur orang tuh siapa yang tahu, Aisyah? Udah.